Merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia dengan menggunakan baju adat nuansa tradisional.
Sudah menjadi tradisi di beberapa acara.
Inilah waktu yang pas bagi pemilik usaha pembuatan dan penyewaan pakaian karnaval.
Mendulang pundi-pundi rupiah.
Salah satunya adalah Muslimah, warga Dusun Kedung Winong,
Kecamatan Bareng, Kabupaten Jombang, Jawa Timur ini.
Sejak satu bulan ini, pesanan pakaian ala kerajaan terus mengalir ke usahanya.
Menggunakan sketsa sederhana, para pengrajin kostum ini menyiapkan pakaian ala kerajaan pada Senin.
Muslimah mengaku pada bulan Agustus ini permintaan pakaian dan mahkota ala kerajaan.
Sedang diburu warga, sehingga permintaan meningkat hingga 10 kali lipat.
Berapa, Mbak? Paling banyak untuk tanggal 23 ini saya ada dapat 25 customer ya. Gitu.
Itu antara berapa sampai berapa, Mbak, per orang?
Kalau saya tanggal 23 itu untuk anak TK.
Jadi ada yang 250 satu anaknya, ada yang 300.
Untuk soal harga, Muslimah mematok harga menyesuaikan pakaian yang dipakai dan aksesorisnya.
Yang termurah mencapai Rp250.000, sedangkan yang termahal mencapai Rp1 juta.
Maka tidak heran selama bulan Agustus ini.
Cuan jutaan rupiah terus masuk ke kantong pribadinya.
Tak hanya pengrajin kostum, di Bintan Kepulauan Riau,
Perajin tanjak juga mengalami kebanjiran pesanan untuk acara perayaan 17 Agustus.
Tanjak sendiri merupakan penutup kepala yang khas bagi orang Melayu.
Tanjak yang diproduksi oleh sepasang suami istri ini dijual dalam berbagai jenis dan bahan.
Mulai kain lokal maupun kain dari luar.
Seperti kain tenun.
Mereka mengaku menjelang peringatan HUT RI.
Pesanan tanjak tidak hanya datang dari Pulau Bintan.
Tapi juga dari berbagai daerah di Indonesia.
Bahkan pesanan juga datang dari negara tetangga seperti Singapura dan Malaysia.
Tanjak dijual mulai dari Rp50.000.
Namun, apabila pelanggan membeli satu set lengkap dengan ikat pinggang atau bekong dan sarung atau sunpin.
Dijual mulai dari 350 hingga 500 ribu rupiah. Tim Liputan.